Dan Polda Metro Jaya telah membentuk tim untuk melakukan penyelidikan atas kaburnya seorang terpidana mati kasus narkotika asal Tiongkok bernama Cai Changpan alias Cai Jifan dari Lapas Tangerang.
Tahanan ini kabur melalui lubang galian Senin 14 September lalu.
Polda Metro Jaya berkoordinasi dengan Lapas 1 Kota Tangerang untuk melakukan penyelidikan internal dan melakukan pemeriksaan terhadap beberapa saksi dari petugas lapas hingga rekan satu sel Choi Ji-fan.
Penyelidikan dilakukan untuk mengetahui dugaan keterlibatan pihak lainnya.
Dari penyelidikan awal, jalur tikus tersebut digali Chai Jifan sejak 6 bulan lalu dengan memanfaatkan sejumlah alat dari proyek renovasi dapur.
Kemudian juga kita rencana akan memeriksa karena memang di dalam sel lapas itu sedang ada pembangunan dapur.
Karena ada indikasi dari keterangan awal teman dari yang bersangkutan dalam satu napi ini bahwa.
dia sudah melakukan penyelidikan
Kurang lebih sekitar 5-6 bulan itu menggali itu dengan menggunakan ada beberapa alat yang sudah kita sita ya.
Karena alat itu didapat dari dekat penggalian itu ada pembangunan dapur di dalam situ.
Ini masih kita lakukan penyelidikan bersama-sama sesuai dengan izin daripada Ketua Lapas.